Di Lebaran kali ini saya tidak akan mengajak Anda untuk berwisata.
Tapi saya akan mengajak Anda untuk melihat keseharian petugas yang belum sama sekali pulang.
Dan belum ketemu keluarganya di Pelabuhan Merak menuju ke Bakauheni.
Perjalanan dari Pelabuhan Merak menuju Pelabuhan Bakauheni memakan waktu 1 jam 15 menit.
Jika menggunakan penyeberangan eksekutif.
Dengan waktu yang ada, saya berkesempatan untuk berbincang dengan nakhoda kapal.
Yang sudah bertugas selama arus mudik dan rela tidak bertemu keluarga di rumah.
Kapten Nanang salah satunya.
Dirinya harus melaksanakan tugas sebagai nahkoda kapal bersama tiga rekannya.
Tidak bertemu dengan keluarga di saat Lebaran sudah menjadi bagian dari resiko pekerjaan yang mereka hadapi.
Alhamdulillah. Cap mau tanya sedikit.
Ini kan pasti kan udah bertugas dari sebelum Lebaran dan juga setelah Lebaran.
Rasanya gimana, Cap, untuk meninggalkan keluarga untuk melayani publik itu seperti
Ya perasaannya sih ada senangnya, ada nggak senangnya juga sih.
Ya namanya udah risiko kerja, kita harus tetap ikhlas menjalani lah.
Total udah berapa kali nyebrang nih, Cap, selama arus Lebaran tahun ini?
Kalau kita dari nyebrang ini.
Udah dari tanggal.
Itu udah mulai posko kita.
Jadi udah mungkin sudah dari 14 ya mungkin sudah sekitar 20-an, 30-an ya.
Rencana ini kan posko sampai tanggal 2.
Arah berlayar kapal berada di tangan Kapten Nanang.
Namun, dengan bantuan satu rekannya yang memegang kemudi kapal.
Terdapat tiga jenis kemudi di kapal yang dinakodai oleh Kapten Nanang.
Namun hanya satu yang digunakan, ini dia.
Walaupun ukurannya kecil, kemudi ini mampu merubah arah kapal berlayar.
Satu rekan lainnya bertugas untuk melihat layar monitor radar.
Di dalam monitor, mereka dapat mengetahui keberadaan kapal, pulau, perahu nelayan,
Dan segala sesuatu yang berada di atas permukaan air.
Sedangkan satu rekan lainnya sebagai pemberi informasi tentang kondisi mesin kapal selama berlayar.
Jika ada kerusakan pada kapal,
Informasi langsung diteruskan.
Kepada Kapten Nanang sebagai nahkoda kapal.
Setelah tadi kita melihat situasi kemudi kapal.
Saat ini saya akan mengajak Anda untuk melihat ruangan yang tidak kalah pentingnya, yaitu engineer room.
Untuk mendorong kapal besar dibutuhkan mesin yang besar.
Saya pun diantar untuk melihat kondisi mesin kapal dan harus turun melewati tangga-tangga kecil.
Setelah melewati tangga kecil, mesin besar dan permukaan lantai yang licin karena oli,
Saya pun tiba di ruang petugas teknisi kapal.
kondisi mesin kapal
Selamat siang Pak Noven.
Pak Noven, aku mau sedikit tanya-tanya.
Ini sudah habis dari kemudi kapal.
Dan ini kan di engineering room ya, Pak?
Nah, memang ketika bertugas masa Lebaran, H maupun H plus pasti nggak ketemu keluarga.
Nah, itu perasaan seperti apa? Boleh ceritakan nggak?
Ya, perasaan sedih ya, tapi kita ikut bangga juga mengantar para pemudik.
Sampai selamat dengan tujuan. Iya. Ya.
Kalau boleh tahu ini job desk-nya di engineering room ini apa aja sih, Pak? Boleh tunjukin nggak?
Oh, Bapak sebelah sini.
Kita bisa cek, selalu kontrol pendinginnya, tekanan olinya.
Nanti juga kita selalu cek juga kapasitas BBM.
Kendalanya selama masa Lebaran Hamin maupun H+ itu apa aja sih, Pak, kalau boleh tahu?
Alhamdulillah selama ini aman.
Dalam satu kapal memiliki dua mesin utama dan empat mesin motor bantu.
Yang memiliki suhu normal 70 derajat Celcius.
Sedangkan bahan bakar untuk menyeberang dari Pelabuhan Merak menuju Bakauheni
Dibutuhkan 1.000 liter solar yang harus diisi ke 4 tangki bahan bakar.
Lancarnya arus mudik maupun arus balik.
Tak luput dari jasa mereka yang rela tak bertemu keluarga di saat Lebaran.
Naufal Zakwan, Septiadi Pradana, Bakauheni, Lampung.